Dalam sidang paripurna Selasa pagi tadi, salah satu anggota Dewan Komisi 8 dari fraksi Partai Keadilan Sejahtera Iskan Kolbalubis.
Walk out dari sidang keputusan ini diambilnya karena keberatan dengan beberapa pasal dalam Undang-Undang KUHP.
Salah satu pasal yang ditolak oleh Iskan Kolba Lubis adalah pasal penghinaan presiden dan wakilnya yang tertuang dalam pasal 218.
Dan pasal 240 tentang penghinaan terhadap pemerintah dan lembaga negara.
Menurutnya kedua pasal ini merupakan pasal karet.
Iskan Kolba Lubis berencana akan menggugat kedua pasal ini secara pribadi ke Mahkamah Konstitusi.
Sementara untuk PKS sebagai fraksi yang menaunginya, dirinya mengaku akan berkoordinasi setelahnya.
RKUHP telah resmi disahkan oleh DPR dan pemerintah.
Menkumham Yasona Lauli pada Selasa pagi.
Untuk disadari bahwa saat ini masih terdapat. Sebentar, kasih saya waktu dulu. Catatan sudah kita terima karena fraksi PKS sudah sepakat dengan catatan. Enggak, ini ada
Saya wakil rakyat. Catatannya sudah kita terima. Saya 3 menit hak saya. Catatannya sudah kita terima, tapi disepakati oleh fraksi PKS. 3 menit hak saya bicara. Jangan kamu jadi diktator di sini. Ini bukan, ini Anda. Saya akan saya ajukan ke MK.
Ini Anda minta mencabut usul yang sudah disetujui oleh fraksi.
Karena itu saya sudah Anda memberikan catatan yang dari fraksi. Saya minta 3 menit aja.
Jangan Pak Supsi jadi diktator di sini.
Saya hanya minta.
Kalau hari ini saya tidak kasih waktu, saya keluar dari sini.